Memilih aku jadi pasangan kamu.
Aku sangat mencintaimu, Sinta.
Dan aku ingin.
Menghabisi sisa hidupku bersamamu.
Kamu yakin itu rumah baru mereka?
Udah bertahun-tahun aku mantau Rama.
Beserta isi rumahnya.
Sekarang kamu selidikin dulu dan pastikan.
Eros, kamu tau gak?
Ini mustika sion yang selama ini kita cari.
Jadi sekarang aku udah menemukan jawabannya.
Dikarenakan Mustika Sion itu, Ma.
Tapi kenapa Mustika Sion itu ada di tangannya Bambang?
Itu gak penting, Ma.
Sekarang gimana caranya kita bisa mendapatkan mustika sion itu?
Eros, kamu belum mengerti.
Siapa pun yang megang mustika sion itu.
Tidak bisa dikalahkan.
Sekarang gini deh, mah.
Malam ini juga kita mesti bergerak.
Untuk mendapatkan mustika sion itu.
Tapi satu, setelah Bambang tidur.
Ya begitulah, Pak Asep.
Jadi rencananya mau ke mana?
Cuma makan malam aja.
Bapak nunggu rumah saja.
Sinta.
Kamu cantik sekali.
kamu cantik sekali
Um.
Asep, saya boleh pergi?
Dewi pergi dulu ya.
Jagain Kak Sinta ya.
Terlambat. Iya deh.
Pak.
Mengulang rasa.
Meradang hatiku karena.
Terima kasih ya.
Terima kasih untuk apa, Rama?
Aku adalah pria paling beruntung di dunia.
Karena aku udah jadi pria paling beruntung di
Mengulang semua rindu.
Udah memilih aku jadi pasangan kamu.
Kering air mataku.
Sumpah mati kau.
Aku sangat mencintaimu, Sinta.
Dan aku ingin.
Menghabisi sisa hidupku bersamamu. Indahnya rasa cinta itu lagi. Bukan lagi kamusku mengulang semua rindu. Berat hati jika harus kembali. Sudah kering air mataku.
Kenyataan ini masih berat untukku, Rama.
Tapi aku gak bisa hidup tanpa kamu.
Kita gak akan bisa bersatu.
Tapi aku akan tetap ada di dekat kamu.
Pak, jadi Mustika Sion itu ada di atas di kamarnya Bambang.
Kaget kan kamu lihat aku ada di sini?
Selama 25 tahun saya di penjara.
Terus kamu tidak akan pernah ketemu saya lagi kan?
Saya tidak akan pernah meninggalkan keluarga ini.
Tapi kamu gak perlu resah.
Kamu tenang ya.
Mungkin aja malam ini adalah pertemuan terakhir kita.
Karena malam ini.
Saya dan anak saya akan menemukan Mustika Sion.